Beberapa hotel yang lokasinya dekat kediaman presiden pun sudah dipesan semua untuk tanggal resepsi Kahiyang.
Pernikahan anak kedua Presiden Joko Widodo, Kahiyang Ayu, kurang dari sebulan lagi.
Berbagai persiapan telah dilakukan.
Bukan hanya keluarga calon pengantin yang sibuk menjelang pernikahan, sejumlah tamu pun sudah melakukan persiapan.
Salah satunya menyiapkan tempat menginap.
Beberapa hotel di sekitar tempat pernikahan sudah dipesan.
Salah satunya Desunan Hotel Solo, Jawa Tengah.
Khusus pada 8 November, semua kamar berbagai tipe di hotel ini sudah dipesan.
Lokasi The Sunan Hotel dekat dengan Graha Sabah dan kediaman Presiden Joko Widodo.
Untuk tanggal 7 dan 8 November itu tingkat hunian Hotel The Sunan Hotel Solo itu sudah penuh.
Untuk rata-rata tamu adalah kepentingannya untuk datang dalam resepsi.
Acara Putri Presiden Mbak Kahiyang.
Itu kebanyakan tamu-tamu VIP ya.
Di Sunan Hotel sendiri, karena hotel ini secara geografis paling dekat dengan rumah kediaman.
Termasuk juga dengan Graha Sabha, di mana perhelatan diselenggarakan.
Maka rata-rata tamu yang menginap di sini pun bervariasi mulai dari yang VIP.
Demikian juga dengan beberapa hotel lain yang dekat dengan venue.
Meski saat ini belum dipesan, biasanya 2 pekan sebelum resepsi sudah penuh.
Hal inilah yang terjadi saat pernikahan Gibran Rakabuming Raka.